Rumah ini menyimpan segudang cerita yang membentuk Kampung Tugu dengan jejak Portugis.
Apa saja yang mereka tinggalkan, baik secara budaya maupun dalam masyarakatnya.
Rindu, itulah makna dari untaian lagu yang dimainkan pemusik keroncong Tugu.
Rindu akan orang-orang terkasih dan.
Rindu pada kejayaan masa lalu yang mewariskan budaya luhur, salah satunya musik keroncong.
Musik ini berkembang di kalangan masyarakat keturunan Portugis di Kampung Tugu yang jejaknya telah ada sejak 16.
Musik ini sempat dilarang pada masa kependudukan Jepang.
Keren banget. Tadi saya mendengar sampai kayak nusuk banget ke sini, Pak Andre.
Ya, itu memang lagu tentang rindu seseorang rindu dengan kekasihnya.
Jadi walaupun kita artinya nggak gitu mengerti dalam bahasa Portugis.
Tapi secara musikalitas itu berasa, berasa banget, berasa di hati. Bahasanya universal ya. Ya.
Musik itu kan memang tadi yang Pak Andre bilang ketika rasanya bisa sampai.
Tapi kan nggak gampang ya untuk bisa meneruskan.
Ini kan kita sebut sebagai legacy ya, warisan yang dari dulu Pak Andre dan mungkin dari keluarga terdahulu gitu.
Untuk sampai ke kita lihat punya sosok-sosok muda. Muda.
Ya memang keinginan dari ayah saya, Papi, supaya keroncong itu di Kampung Tugu harus tetap ada.
Ya kan, apalagi di angkatannya Papi itu sudah kekurangan.
Pemain biola. Itu yang memotivasi saya untuk mengumpulkan mereka-mereka belajar musik keroncong.
Kini tongkat estafet itu telah bergulir hingga generasi ke-11.
Adalah Aren Stefanus Michel, sosok muda yang memegang tampuk keberlanjutan musik keroncong Tugu.
Ia berhasil membawa keroncong Tugu meraih berbagai penghargaan bergengsi.
Jawabnya adalah kita harus menjaga musik itu sendiri, berinovasi.
Gimana musik ini nggak stuck diem di tempat.
Kita mencoba aransemen, kita selalu produksi lagu baru.
Jejak Portugis di Kampung Tugu tampak dari bangunan gereja yang dibangun pada 16.
Bangunan cagar budaya ini dibangun oleh orang Belanda, Justinus Fink.
Dan diperuntukkan bagi tawanan Portugis yang diasingkan di Kampung Tugu.
Gereja ini telah berkali-kali direnovasi untuk menjaga keasliannya dan masih digunakan sampai sekarang.
Berbeda nasibnya dengan gereja dan musik keroncong yang masih bertahan.
Jejak Portugis lainnya, yaitu bahasa Kreol, perlahan mulai punah.
Orang Tugu itu bahasa.
Portugis atau bahasa Kreol yang telah menjadi bahasa Kreol itu bahasa ibu.
Tetapi sayangnya bahasa itu dilarang digunakan oleh pemerintah kolonial.
Jadi lambat laun bahasa itu akhirnya hilang.
Arthur menjadi penerus keberlanjutan bahasa Kreol.
Ironinya, ia pun jarang menggunakan lantaran tidak ada lawan bicara.
Lambat laut kefasihannya berbahasa Kreol mulai pudar.
Di tahun 77, 78, ketika mereka latihan keroncong di rumah,
Ada bapak saya, Aaron Michels, berbicara dengan Oma Yoyo.
Dia yang nyanyi. Udah sudah malam, papi saya tanya.
Saya masih kecil, masih umur 9 tahun, 8 tahun, 9 tahun.
aku masih mandi
Kesulitan meneruskan bahasa Kreol tidak berimbas pada tradisi tahunan yang selalu digelar.
Yaitu mande-mande yang berarti saling memaafkan.
Ritual mencoreng bedak cair ke wajah setiap 1 Januari.
Menjadi simbol membersihkan diri dari kesalahan untuk memulai tahun baru.
Ikatan keluarga besar Tugu kini telah memasuki generasi ke-12.
Rumah Tugu sebagai rumah tertua di Kampung Tugu ini dijadikan markas peranakan Portugis.
Siapa saja boleh berkunjung.
Perjalanan menjaga dan meneruskan tradisi masih panjang.
Harapan melestarikan warisan budaya tak benda yang ditetapkan pemerintah kini berada di pundak mereka.
Roni Satria, Wahyu Ramadan, Jakarta.